Menantu Bobby Nasution yang kini menjadi kader Partai Gerindra, Presiden Jokowi menyebut Bobby sudah bertanggung jawab sendiri atas langkah yang diambilnya.